Saudara, bencana banjir bandang juga menerjang dua kecamatan di Kabupaten Bandung Barat, Jawa Barat.
Peristiwa ini disebabkan meluapnya aliran Sungai Cijambu.
Hujan dengan intensitas tinggi mengakibatkan meluapnya Sungai Cijambu di Kabupaten Bandung Barat, Senin dini hari.
Tidak hanya merendam permukiman warga, banjir bandang juga merusak persawahan sepanjang bantaran Sungai Cijambu di Kecamatan Cipongkor dan Rongga.
Satu orang dikabarkan tertimpa bangunan roboh dan belum dievakuasi.
Peristiwa banjir bandang ini terjadi malam kemarin, di mana warga sudah ada yang mengungsi ke tempat yang lebih aman.
Selain banjir bandang, di Kabupaten Bandung Barat juga terjadi longsor akibat hujan deras.
Sebanyak 10 warga Kampung Gintung, Desa Cibenda, Kecamatan Cipongkor, tertimbun longsor.
Petugas gabungan Basarnas, Polri, TNI, dan sukarelawan masih melakukan pencarian terhadap korban longsor. Gede keneh bah. Hebat sih kan naik deui. Informasi
Baru soal kondisi pasca banjir bandang di Bandung Barat, Jawa Barat.
Siang hari ini kita tanyakan langsung kepada jurnalis Kompas TV, sudah ada Ahmad Fadlilah di Bandung Barat, Jawa Barat.
Fadil, selamat siang. Bagaimana dengan pencarian ataupun proses pencarian terhadap
Para korban yang tertimbun longsor dan juga bagaimana kondisinya saat ini, bisa dijelaskan, Fadil?
Ya, Yan Rahman dan saudara, dapat saya laporkan dari lokasi longsor di Kampung Gintung, Desa Cibenda, Kecamatan Rongga.
Di mana upaya pencarian terhadap korban yang diduga tertimbun dalam longsoran ini masih terus dilakukan.
Baik dari pihak Basarnas, TNI, Polri, relawan.
Tetapi hingga sekitar pukul 13 siang ini upaya tersebut.
Upaya yang dilakukan baik petugas dinas, maaf, petugas Basarnas untuk melakukan pencarian korban ini terus diupayakan dengan secara manual.
Karena akses menuju lokasi ini pun tidak bisa dilewatikan.
Dan sehingga proses pencarian pun menggunakan pacul dan alat seadanya.
Memang Yan Rahman, menurut data dari Badan BPBD Kabupaten Banyumas bahwa musibah longsor di Kecamatan Gayam.
Ada 10 korban yang tertimbun.
Saat ini masih dilakukan proses pencarian.
Untuk mengetahui secara pasti berikut wawancara dengan Kepala PLT Kalak BPBD Bandung Barat, Medi.
Jadi yang 9 orang itu belum ditemukan.
Belum ditemukan dan ini masih dalam proses pencarian.
Yang melibatkan dari Basarnas, Koramil, Polsek.
Lalu dari Tagana dan juga dari relawan yang berasal dari desa ini, Desa Cibenda.
Itu juga semua berkat kerjasama tim lintas sektoral dari berbagai unsur yang ada di sini.
Kita harus berupaya untuk saling mendukung.
Mendukung minimal kita harus bisa menyelamatkan keselamatan nyawa jiwa manusia.
Ya, namun memang peristiwa banjir bandang dan longsor di Kecamatan Gayo ini dipicu hujan deras yang terjadi pada Minggu malam.
Dari sekitar jam 8 sampai jam 11 malam.
Sehingga akibatkan sungai Cijambu ini menjadi meluap dan merusak area persawahan.
Dan sedikitnya ada 30 rumah warga yang tersapu longsor.
Selain itu ada juga 100 kepala keluarga yang saat ini sudah mengungsi di Gor Desa Benda dan SDN Cibenda.
Masih ada warga sekitar 9 orang yang tertimbun longsor dan masih dalam proses pencarian.
Yang sulit sehingga dilakukan secara manual ataupun dengan alat-alat seadanya.
Lalu bagaimana dengan warga yang lainnya yang terdampak oleh banjir?
Ada dua kecamatan yang memang terdampak banjir bandang ini dan harus mengungsi.
Bagaimana kondisi para korban ataupun warga terdampak banjir ini di pengungsian?
Dan apa yang paling mereka butuhkan, Fadil?
Memang yang teman kalau saya pantau dari pagi tadi saat ada di lokasi pengungsian di Gor Desa Cibenda dan SDN Cibenda 1 memang.
Para pengungsi sangat membutuhkan adanya situasi dan kebersihan dari pengungsian.
Dikarenakan pantauan saya tadi memang berdasarkan di situasi pengungsian itu sangat tidak layak untuk dijadikan tempat pengungsian.
Dikarenakan sangat tidak bersih dan banyak kotoran.
Yang kedua, karena memang situasi cuaca yang mulai sering hujan di Kecamatan Rongga ini.
Nampaknya memang pengungsi membutuhkan selimut.
Dan makanan untuk dikonsumsi selama berada di pengungsian.
Dan memang Yan Rahman, selain banjir bandang di Desa Cibenda juga terjadi banjir bandang di Desa Sirnagalih, Kecamatan Rongga.
Tetapi warga tidak ada yang mengungsi dan ada juga warga yang memilih untuk ke tempat sanak saudara, ke tempat yang lebih aman.
Ya, kondisi pengungsian yang tidak layak artinya membutuhkan air bersih.
Sanitasi dan juga disebutkan oleh Fadil tadi dibutuhkan selimut karena kondisi hujan dan udara dingin.
Jurnalis Kompas TV Ahmad Fadilah melaporkan langsung dari Kabupaten Bandung Barat, Jawa Barat.